Tidak, Paman. Jangan sembarang menuduhku, Paman.
Hei orang tua, kau jangan asal nuduh.
Aku yang menjadi saksinya.
Karena kau telah merampok dan membunuh para penduduk.
Si bocah gembul itu lagi. Aku benci dengannya.
Kian Santang, kita bertemu kembali.
Apa yang kamu bicarakan itu adalah dusta.
Kau boleh berkata semua ini adalah dusta.
Tapi bukan hanya aku yang menjadi saksinya.
Penduduk-penduduk itu juga menjadi saksinya.
Bukan begitu, Paman.
Kian Santanglah yang bikin onar.
Dia merampok dan membunuh.
Tidak, demi Allah, aku tidak melakukan itu semua.
Penjahat mana ada yang mengaku.
Jadi, kita harus tangkap dia, Paman.
Itu semua adalah fitnah, Paman.
Cukup, Kian Santang.
Kau harus dihukum atas perbuatan.
Gusti Ratu, kami semua.
Yudhakara sekarang. Aku yakin dia masih
Ada di sekitar kota Praja Pajajaran.
Apakah hal ini sudah disetujui oleh Raden Walang Sungsang?
Lakukan saja perintahku.
Urusan Raden Walang Sungsang.
Biar nanti aku yang menyampaikan.
Sekarang kita perlu gerak cepat.
Sebelum pemberontak itu lari lebih jauh lagi.
Dan melakukan kejahatan di kota Praja.
Baik, Gusti Ratu.
Kami akan laksanakan.
Kalian periksa saja.
Seluruh kota Praja.
Setiap jengkal di wilayah Pajajaran.
Tidak akan menemukan Yudhakara.
Kau tidak memiliki tenaga.
Itu kan pedang giok.
Serangan dari mana itu?
Gelombang kekuatan dahsyat sekali.
Kekuatan apa itu?
Tiba-tiba menghilang begitu saja.
Aku.
Kau memang tangguh.
Kau akan sulit untuk kabur dari sini.
Kekuatan penjara gaibku.
Siapa yang bernafsu untuk membunuh?
Kian Santang sangat bernafsu untuk membunuh.
Mahesa, lidahmu penuh dengan fitnah.
Aku lihat dengan mata kepalaku sendiri, Kian Santang.
Karena kau telah membunuh anak yang tidak berdosa.
Yaitu adiknya Kidaksa.
Fitnahmu.
Aku
tidak mungkin vietnam